Tapi sembarangan, sembrono.
Abang namanya Fadlan bukan?
Bukan, Bang.
Kita udah bisa operasi lagi belum?
Kapan lagi gue bisa kuasain di pasar?

Bahkan si Apoy kagak ada.
Kita masih belum bisa kuasai di pasar.
Kita harus cepatnya, Bos, kuasain di pasar, Bos.
Minta satu tak.
Aduh, aduh, aduh.
Ini punya gua.
Pelit banget lu, Tak.
Gua minta satu aja kagak dikasih.
Besok gua rampokin sedus buat lu, Tak.
Kenapa sih lu pade?
Kita ini adalah tim.
Harus kompak dong.
Lu intai lagi nih pasar.
Indai apaan, Bos?
Bilang dong dari tadi.
Oh my darling.
Kenapa dia tuh?
ancam bisa kau lihat
semuanya gasp dewa
ini belom ada kok
Cari palu, Mang.
Mamang taruh di dapur.
Tunggu sebentar ya.
Tunggu sebentar, Bang.
Biar saya aja yang ngambil ya.
Udah tuh. Sana.
Lihat Wianti nggak?
Oh, Wianti, itu di sana.
Makasih ya. Iya. Assalamualaikum.
Saya sudah pernah bilang sama kamu.
Kalau pesantren ini sudah punya aturan.
Saya sudah lancar.
Saya nggak akan menyerah.
Meskipun bros itu kamu kasih nenek.
Kamu menerima Al-Quran itu.
Maaf, saya permisi dulu.
Ini teh pasantren.
Tidak boleh berduaan dengan bukan yang muhrimnya.
Itu teh dosa.
Dimas kan sudah punya calon.
Ya emang saya salah.
Tapi untuk masalah calon.
Mana si Ijuk?
Ijuk tadi pergi, Bang.
Kidal ada, Bang, di dalam, Bang.
Kalau kupanggil harus cepat.
Kau atur dulu sepatu kau itu yang benar.
Tapi sembarangan, sembrono.
Abang namanya Fadlan bukan?
Jangan bercanda, namanya masa singit yang bener.
Wa ila taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Assalamualaikum, Wak. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, Pak? Alhamdulillah. Enggak, saya mau ngasih tahu. Sebenarnya juga saya
Sama kayak Uwa, dulunya pedagang pebisnis. Oh, cuman saya dulu sempat punya minimarket. Ya, tapi sayang udah.
Dijual sama ibu saya, Wak. Oh, begitu. Iya. Tapi maksud saya bukannya mau curhat nih, Wak. Saya cuman
Mau ngasih tips buat gua biar dagangannya laku, boleh? Oh iya, boleh. Boleh. Kalau bagus, oh, terima kasih.
Soalnya saya lihat dari tadi yang lain pada rame itu menjajakan dagangannya, tapi wah nyanyi-nyanyi.
Aja. Kayaknya gua nggak niat banget dagang nih. Ah, nggak happy. Seharusnya iya, tapi seharusnya kan kalau mau dagang.
Harus rame, Wak. Menjajakan teriak-teriak, wah beli, beli, beli gitu. Boleh saya contohin, Wak? Iya. Boleh ya? Boleh, boleh.
Ibu, bapak-bapak, ini ada produk baru dari Amerika nih. Yo tuh, penyakit apaan aja bisa sembuh tuh. Penyakit
Acai itu ngiler sembarangan bisa sembuh juga.
Tuh, yuk, pala pusing, jantungan, lambung, semua bisa sembuh ya. Dicoba, dicoba, bapak, bapak, ibu.
Ada yang mau? Ayo, ada yang mau? Ini juga nih kalau gatel-gatel nih, bisa di pala nih.
Maaf, Pak. Walaupun nggak ada yang beli, tapi Wah jangan putus harapan. Tetap semangat. Oh iya.
Maaf, Wak, Wak mau ke mana? Sudah masuk waktu azan. Ya lah, Wak, dari ajan ke sholat kan masih ada jarak waktu.
sepuluh menit at says mekalo digadangin lagi jalaunya ke stul unit kali aja ada pembeli yang beli
Ya, biar saja.
Rezeki itu sudah diaturnya. Maaf, saya bantuin, Pak. Ya.

mau ikatan bareng atau
hah boleh pak
oh terima kasih
Menang nggak? Menang nggak?
Terus gimana, ceritain dong.
Antum jalan jangan cepat-cepat.
Antum dikasih telinga untuk mendengar.
Allah, Allahu Akbar. Allah.
Kaki anak kram.
Kamu tuh kebanyakan ngomong, makanya jadi begini nih.
Ini gara-gara antum jalannya kecepetan.
Kaki ana berontak.
Antum diciptakan dengan dua telinga, satu mulut.
Supaya antum lebih banyak mendengar daripada berbicara.
Pijitin kaki ana.
Antum bisa mijit apa tidak sih?